Palu, kota yang dilewati oleh garis khatulistiwa ini ternyata memiliki beragam keindahan dan wisata yang unik.
Salah satunya adalah wisata kulinernya.
Saya pun tertarik untuk mencoba salah satu makanan khas kota ini.
Kaledo atau kaki lembu Donggala adalah kuliner khas Sulawesi Tengah yang berbahan dasar kaki sapi.
Diperlukan waktu sekitar 2 jam agar olahan kaki sapi ini siap dihidangkan.
Sapi dan daging yang sudah matang akan dipadukan dengan kuah hangat yang telah dibumbui.
Saya pun tak sabar dan penasaran bagaimana rasa dari kalio ini.
Sekarang kaledo saya sudah siap nih.
Ada nasi, ada bawang goreng, ada ubi.
Ini sebenarnya singkong nih, tapi kalau misalkan di Palu ini dikasih namanya ubi.
Nah, sekarang kita coba ya.
Saya cobain kuahnya dulu.

tapi ini lebih enak
ini adalah sop suho
Sepintas, kaledo mirip dengan sop sumsum.
tapi sensasi dan rasanya pun tentu berbeda.
Karena dinikmati dengan cara yang tak biasa.
Saat mencicipi kaledo, Anda perlu menggunakan kedua tangan.
Karena daging yang menempel pada kaki sapi perlu diiris terlebih dulu sebelum bisa dinikmati.
Tekstur daging lembu kaledo ini cukup lembut.
Dipadukan dengan kuah yang kaya akan cita rasa.
Jika biasanya dimakan dengan nasi, kali ini saya akan mencicipinya dengan olahan singkong rebus.
Nah, yang paling saya tunggu-tunggu adalah menikmati daging lembut yang berasal dari dalam kaki sapi.
Pertama-tama, tuangkan dulu campuran kuah ke dalam kaki sapi agar lebih nikmat.
Lalu isap daging dan kuahnya dengan menggunakan sedotan.
Kuah yang panas, segar dan sedikit asam, ditambah campuran daging lembut memberikan sensasi yang cukup unik dan nikmat di lidah saya.
setelah selesai menikmati saya akan menambahkan ke dalam kaki sapi
Setelah asyik menikmati kaledo, saya kembali melancong ke wilayah pesisir Sulawesi Tengah.
Tepatnya di Kabupaten Donggala.
Selain kaya akan hasil tangkapan lautnya, Donggala juga memiliki destinasi wisata menarik seperti Pantai Tanjung Karang.
Jika ingin mengunjungi pantai ini, Anda perlu menempuh 1 jam perjalanan dari pusat kota Palu dengan jarak 39 km.
Tiket masuknya pun cukup murah, Anda hanya perlu merogoh kocek sebesar Rp2.500.
Pantai yang terletak di Desa Limboro ini menawarkan pemandangan nan elok dengan hamparan pasir putih yang hangat.
Banyak aktivitas yang dapat dilakukan di pantai ini, seperti bermain pasir dan juga menikmati air laut yang cukup menyegarkan.
Anda juga dapat berkeliling di sekitar laut dengan perahu atau taksi wisata.
Pantai yang dikenal dengan keindahan karangnya ini juga menawarkan ragam aktivitas wahana permainan air.
Seperti banana boat dan juga kano.
Saya pun tertarik untuk mencoba perahu kano untuk mengelilingi pantai Tanjung Karang.
Karena belum pernah mencobanya, saya meminta diajari dulu nih sama ahlinya.
Siap. Saya belajar dulu ya, biar nanti menang kalau lomba.
Setelah lumayan mahir, saya mengajak seorang adik kecil bernama Rafa untuk berlomba perahu kano bersama.
Meski sudah sekuat tenaga saya mengayuh, ternyata saya masih belum bisa mengalahkan Rafa yang sangat lincah bermain kano.
Sepertinya saya harus belajar lagi nih untuk bisa mengalahkan Rafa.
Menikmati pemandangan pantai Tanjung Karang ternyata juga cukup menarik dinikmati sambil bersantai di atas perahu kano.
Hempasan angin dan deburan ombak rasanya membuat pikiran menjadi lebih tentram.
Nah, setelah capek main kano, sekarang saya mau makan dulu nih.
Sebelum beranjak pulang, saya tak mau melewati icip-icip kuliner di pantai pesisir Kabupaten Donggala ini.
Perjalanan saya hari ini pun ditutup dengan menikmati sajian ikan bakar dan es kelapa muda.
Sambil menikmati pemandangan indah pantai pesisir.
Sungguh nikmat, bukan?
Vinanda Rahma, Devi Fitriani, Sulawesi Tengah.